Pasca penembakan massal di sekolah dasar Robb Elementary School di kota Uvalde, Texas,
Orang tua murid sekolah itu menekan pihak berwenang karena dianggap lamban melumpuhkan pelaku.
Penembakan itu menewaskan 19 murid dan dua guru.
Kita akan menemui jurnalis VOA Rifan Dwiastono yang kini berada di kota Uvalde, Texas.
Selamat malam waktu Amerika. Terima kasih sudah bergabung bersama CNN Indonesia.
Kalau saya melihat di belakang Anda saat ini ada kegiatan yang mungkin bisa jadi Anda ceritakan, apakah ini bentuk penghormatan warga Uvalde terhadap korban yang terjadi akibat penembakan?
Ya Yuda, tepat sekali. Ini yang ada di belakang saya.
Pertama-tama saya saat ini berada di alun-alun Kota Uvalde, negara bagian Texas.
Dan di belakang saya ini, alun-alun ini saat ini menjadi sebuah lokasi untuk warga, untuk kerabat, dan juga untuk keluarga korban.
Dalam penembakan massal di SD Robb Elementary School untuk memberikan penghormatan terakhir, untuk mengungkapkan bela sungkawa, untuk memberikan salam perpisahan untuk para korban.
Ada 19 murid, sebagian besar berusia 9 dan 10 tahun, murid kelas 4 SD, dan juga dua guru yang tewas dari aksi penembakan massal yang dilakukan oleh pelaku bernama Salvador Ramos berusia 18 tahun hari Selasa lalu waktu Amerika Serikat.

Untuk menaruh karangan bunga, untuk menaruh balon-balon, kemudian juga untuk menuliskan pesan terakhir di sebuah papan berbentuk hati yang ditempelkan kepada sebentuk salib. Ada 21 salib yang melambangkan 21 korban tewas.
Dalam peristiwa penembakan massal ini, Yuda. Rifan, kalau tadi saya sempat membacakan berita orang tua murid.

ada dua puluh satu salib yang melambangkan dua puluh satu korban tewas dalam peristiwa penembakan masal ini
ada dua puluh satu salib yang melambangkan dua puluh satu korban tewas dalam peristiwa penembakan masal ini

Dihadang oleh satpam sekolah yang bersenjata, tapi ternyata tidak dalam koreksi keterangan kronologi hari ini. Dan yang terjadi adalah bahwa aksi baku tembak antara polisi dan juga pelaku itu hanya terjadi di beberapa menit pertama. Sementara sisanya selama 1 jam itu sisanya dilakukan negosiasi, dilakukan upaya untuk evakuasi siswa-siswi, termasuk staf sekolah, dan tidak sampai dan di 1 jam berikutnya.
Ada tim taktis dari petugas perbatasan Amerika yang akhirnya berhasil menembak mati pelaku yang memang sudah lebih dulu melepaskan tembakan dan menewaskan puluhan orang itu tadi. Jadi memang ada kemarahan di sini.
ada dua puluh satu salib yang melambangkan dua puluh satu korban tewas dalam peristiwa penembakan masal ini
Jadi itulah rasa frustrasi dari para orang tua murid di SD Robb Elementary School ini, Yuda. Ya, Rifan, kalau kita bicara mengenai reaksi warga, peristiwa penembakan massal ini
Sudah kerap terjadi di Amerika Serikat, bahkan dalam satu bulan ini seperti di New York, kemudian juga di South Carolina dan beberapa wilayah lain.
Lalu bagaimana reaksi warga Amerika Serikat?
Pastinya terjadi kontradiksi terkait dengan undang-undang kepemilikan senjata.
Meskipun juga yang saya baca dari survei American Gun Facts di tahun 2020.
Ada 32% warga Amerika Serikat memiliki senjata api.
Atau lebih dari 81 juta penduduk memiliki senjata.
Ya, jadi memang reaksi dari masyarakat tentunya marah, sedih bahwa penembakan massal ini baru terjadi minggu lalu sebetulnya di Buffalo, New York.
Kemudian terjadi lagi sekarang di Texas.
Jadi amarah itu ada, tapi memang pendapat atau opini masing-masing masyarakat ini berbeda-beda.
Ada yang memang mereka menentang yang namanya aturan kepemilikan senjata api yang longgar.
Jadi mereka menginginkan pengetatan.
Harus ada pengetatan aturan kepemilikan senjata api.
Harus ada peningkatan proses pemeriksaan latar belakang calon pembeli senjata api.
Tapi di sisi lain ada juga kelompok masyarakat yang memang justru mendukung hak mereka untuk memiliki senjata api.
Karena memang kepemilikan senjata api di Amerika Serikat ini diatur atau dijamin dalam Undang-Undang Dasar Amerika Serikat dalam amandemen kedua konstitusi.
Jadi ada dua kelompok yang berbeda pandangan.
Bahkan ketika setelah terjadi.
Penembakan massal di kota ini pun, di Uvalde.
Masih ada masyarakat yang mengatakan bahwa.
Ya memang penembakan massal ini bukan salah senjatanya, yang melakukan penembakan itu orangnya.
Jadi bukan senjatanya yang harus ditanggulangi atau diikut campur lah.
Tapi harusnya yang ditangani adalah para pelakunya ini.
Apakah mungkin mereka memiliki masalah gangguan kesehatan jiwa?
Atau mereka punya sentimen kebencian berdasarkan.
Ada apa namanya berbagai hal.
Entah rasial atau kelompok tertentu.
Jadi mereka menganggap hal itu yang harus ditangani.
Bukan untuk mengotak-atik soal aturan kepemilikan senjatanya.
Dan ini pun perdebatan ini dan perpecahan ini mengakar dan juga sampai ke atas.
Ke level para pejabat politik termasuk anggota legislatif Amerika Serikat.
Sampai sekarang belum ada reformasi undang-undang kepemilikan senjata api yang berhasil digolkan oleh Kongres Amerika Serikat.
Jadi reaksi masyarakat sedemikian rupa dan yang mungkin bisa dijadikan catatan adalah reaksi anak-anak pelajar sendiri.
Jadi di kawasan di sekitar area Washington DC, di negara bagian Maryland,
Di negara bagian Virginia hari ini, hari Kamis waktu Amerika Serikat.
Tadi mereka melakukan aksi mogok belajar keluar dari ruang kelas sebagai rasa solidaritas.
Rasa amarah mereka terhadap terjadinya penembakan massal lagi-lagi.
Lingkungan sekolah di mana seharusnya mereka merasakan rasa aman, rasa terlindungi.
Bukannya rasa takut akan terjadinya penembakan massal yang mengancam nyawa mereka.
Yuda. Ya, Rifan, sedikit mungkin kalau saya dapatkan informasi seperti di negara bagian Alabama, Texas.
Regulasi untuk mengatur kepemilikan senjata api ini memang cukup longgar dan pengawasannya sering kali tidak ketat.
Apakah ini merupakan salah satu kendala? Lalu seperti apa penegakan hukum di sana?

Kalau kita bicara statistik, sebetulnya Amerika populasinya ada 300-an juta jiwa.
Sementara jumlah senjata api yang ada di Amerika itu 400 juta, hampir 400 juta pucuk senjata api. You'll become evil.
Jadi memang ada, kalau kita rata-ratakan satu orang penduduk memiliki satu senjata api.
Istilahnya seperti itu kalau dirata-ratakan.
Dan memang masalah ini apa namanya tentang aturan kepemilikan senjata api.
Ada diatur di level federal, di level pusat lah istilahnya di nasional.
Tapi sebetulnya negara-negara bagian juga memiliki peraturan masing-masing tentang aturan kepemilikan senjata api.
Texas termasuk salah satu yang memiliki aturan yang cukup longgar.
Di level nasional, warga yang boleh memiliki senjata api itu adalah warga berusia 21 tahun ke atas.
Tapi di Texas, mereka yang boleh memiliki senjata api adalah warga yang berusia 18 tahun ke atas. Says the 18-year-old suspected murderer shot his grandmother killing So
Kemudian tidak pernah terbukti terlibat dalam tindak kejahatan yang.

Amandemen kedua. Kurang lebih seperti itu, Yuda. Baik, Rifan.
Dari Texas, selamat bertugas kembali.